Masih dari Jawa Barat, 7 anggota komplotan geng motor dibekuk petugas Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung pada Senin petang.
Ya, komplotan geng motor ini yang empat di antaranya masih berusia di bawah umur diciduk petugas setelah sebelumnya hendak melakukan aksi balas dendam terhadap kelompok bermotor lainnya di kawasan Cipadung, Bandung, Minggu dini hari kemarin.
Tujuh anggota komplotan geng motor diciduk petugas Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung Senin petang.
Empat di antara tujuh pelaku yang masih duduk di bangku SMA atau berusia di bawah umur ini dibekuk petugas setelah sebelumnya hendak melakukan aksi penyerangan terhadap kelompok bermotor lainnya di kawasan Cibadung, Bandung, Minggu dini hari kemarin.
Selain mengamankan pelaku, petugas juga menyita belasan senjata tajam yang digunakan untuk menyerang kelompok bermotor lainnya.
Penangkapan mereka berawal dari adanya informasi hoaks di media sosial terkait adanya aksi penyerangan oleh kelompok bermotor rival terhadap salah seorang rekannya.
Terprovokasi dengan informasi hoax tersebut, selanjutnya mereka langsung melakukan aksi penyerangan terhadap rivalnya yang tengah berkumpul di kawasan Cipadung, Bandung.
Aksi tersebut dapat digagalkan petugas yang akhirnya meringkus ketujuh pelaku.

Kita sudah mengetahui bahwa mereka akan melakukan penyerangan sehingga dilakukan penangkapan di daerah Cipadung dan dilakukan penggeledahan.
Akibat perbuatannya tersebut, mereka akan dijerat dengan Undang-Undang Nomor 12 Tahun 1951 tentang kepemilikan senjata tajam di muka umum dengan ancaman maksimal 12 tahun penjara.
Freddy Bangun, Bandung.